Nah, sementara itu agenda kampanye dan saling mengencangkan antar koalisi terus dilakukan kedua kubu.
Kemarin calon wakil presiden nomor urut 2 Sandiaga Salahuddin Uno menyambangi kaum milenial di kota Tangerang di salah satu warung makan.
Tidak ketinggalan, calon presiden petahana Joko Widodo juga makan-makan di restoran.
Dengan agenda kampanye mengeratkan koalisi bersama sejumlah ketua umum partai.
tidak ketinggalan calon presiden petahana joko widodo juga makan makan di restoran
Pemilu yang jujur, adil, serta netralitas pihak penyelenggara.
Pemilu yang jujur dan adil. Dan ini semua ada di masyarakat kita ingin sekali bahwa proses 91 hari ke depan ini bermartabat, jujur, adil, dan memberikan satu rasa kepercayaan bahwa pemilu ini dan penyelenggaranya adalah netral, penuh integritas. Netralitas harus dijaga, independence, tidak terpengaruh oleh satu dan lain hal, termasuk juga dorongan-dorongan baik dari
Sementara calon presiden Jokowi memilih untuk bersantap bersama para ketua umum Partai Koalisi Indonesia Kerja di salah satu restoran di Jakarta.
Dalam akun Instagram Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Romahur Muzi.
Terlihat kebersamaan Jokowi dengan Ketua Umum PD Perjuangan Megawati Soekarno Putri, Ketua Umum Partai Hanura Usman Sabtaodang,
Ketua Umum PKPI Dias Hendro Priyono, hingga Ketua Umum Partai Golkar Erlangga Hartarto.
Melalui unggahan Instagramnya, Romi memberi keterangan acara kumpul-kumpul ini dengan sebutan ngopi alias ngobrol pintar menuju debat capres pertama 17 Januari 2019.